Dinas Perumahan Rakyat dan Permukiman DKI Jakarta mencatat total tunggakan sewa rusun di DKI Jakarta hingga bulan Juni ini mencapai 32 miliar rupiah.
Tunggakan ini terjadi di 23 rusun.
Untuk membantu warga, Dinas Perumahan Rakyat dan Kawasan Pemukiman DKI Jakarta memberi keringanan bagi warga rusun yang tidak mampu untuk mencicil uang sewa rusun.
Sedangkan warga umum akan tetap diberikan SP.
2. Dan saat ini sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Marsha Anastasia di Rusun Jatinegara, Jakarta.
Marsha, bagaimana solusi yang dilakukan Pemprov DKI terkait tunggakan sewa rusun hingga 32 miliar rupiah?
Ya Mel, kita tahu bahwa memang data terbaru dari Dinas Perumahan Rakyat dan Pemukiman DKI Jakarta terakhir pada Agustus kemarin.
Sudah ada total tunggakan sekitar 33 miliar rupiah di 23 rusun di DKI Jakarta.
Namun memang dari 33 miliar rupiah tersebut sudah ada sekitar 30% atau sebesar 9,9 miliar rupiah yang sudah dibayarkan.
Karena memang dari Pemprov DKI Jakarta sudah melakukan pengeringatan keras begitu dari SP1 yang sudah diperingatkan sebelumnya.
Namun masih ada 70% sisanya yang
Belum dibayarkan tunggakan uang sewa rusun.
Dan saat ini saya sudah bersama dengan salah satu warga relokasi dari Kampung Pulo yang sekarang sudah tinggal di Rusun Jatinegara Barat dengan Pak.
Olin, sudah berapa lama sih Bapak menunggak sejak 2 tahun tinggal di Rusun Jatinegara?
Di sini Bapak bisa jelasin dilihatin di mana namanya Bapak?
Oke, ini untuk uang sewanya 2.400.000 ya, Pak.
Berarti total dari uang sewa, uang air, dan jumlah bulan tunggakannya ada sekitar 3.300.000 ya Pak ya.
Pak, sebenarnya Bapak sendiri profesi sebagai apa sih, Pak?
Saya profesi sekarang nganggur.
Dulu saya supir, saya udah berhenti, kurang awas.
Berarti kalau nganggur kayak gini pemasukan tidak jelas ada berapa ya Pak ya? Nah.
Kalau ada minta tolong doang, untuk sakit, anak sakit, manggil itu dapat duit.
Kalau enggak, enggak.
Kan pemasukan tidak jelas nih Pak ada berapa.
Kira-kira Bapak untuk membayar uang tunggakannya sendiri akan membayar melalui apa, Pak?
Gitu. Nah, mencicil lagi nyicil nih Kamis besok.
Kalau nggak nggak mampu.
Sama anak juga.
Jadi selama nganggur 8 bulan, jadi nggak bayar-bayar 8 bulan.
Anaknya si Dedi.
Pak, ini kan ada tenggak waktunya nih Pak.
Bapak tenggat waktu untuk membayar sampai surat peringatan sampai bulan apa, Pak?
bulan oktober tanggal dua puluh sembilan
Berarti kalau melewati bulan Oktober tidak terbayarkan?
Itu nggak bisa bikin es.
Berarti nanti secara tidak langsung Bapak harus berpindah dari Rusun Jatinegara ini ya?
Kalau misalkan disuruh pindah nih Pak dari Rusun Jatinegara, Bapak sudah ada tempat untuk pindah nggak Pak?
Nggak ada tempat pindah.
Gimana tempat pindah, nggak punya kampung.
Orang lain kan punya kampung Bogor, Depok, Tambun, saya nggak punya.
Kan rumah kamu pulau.
Di awal pertama di pulau.
Dari 94 di pulau sampai sekarang.
Punya rumah, sekarang udah bangun.
Gusur gitu.
Iya, Pak.
Kalau memang belum ada tempat pindah nih Pak, dari Bapak sendiri sempat pernah dengar ada dari pemerintah DKI Jakarta untuk bekerja sama dengan Dinas Sosial nih Pak.
Untuk Bapak kan sekarang lansia nih Pak.
Kan ada rencana untuk lansia nantinya akan dipindahkan ke tempat penampungan di dinas sosial.
Apakah Bapak sudah dengar rencana tersebut?
Kalaupun disuruh pindah nantinya Bapak?
Saya nggak mau pindah.
Awalnya punya rumah, saya ganti dulu uang saya.
Rumah saya ganti dulu.
Ada harapan nggak Pak untuk yang mau Bapak sampaikan nih kepada pemerintah DKI Jakarta tentang masalah penggelapan?
Kan belum ada penggantian.
Awalnya mau diganti kan.
Rumah Kampung Bogor semua berganti.
Buktinya sekarang nggak diganti.
Hanya sudah komplit.
Saya diturun kemari.
Rumah ada diganti.
Rasa warga kemari.
Baik, kalau gitu terima kasih banyak Pak Olin.
Ya, Paul ini adalah salah satu dari 406 warga di Rusun Jatinegara Barat ini yang masih menunggak.
Walaupun memang tunggakannya selama 8 bulan.
Ada juga tadi saya lihat lebih dari 8 bulan.
Ada yang mencapai sekitar 15 bulan dengan besar tunggakan sebesar 8 juta.
Dan dari Pak Olin sendiri ini mungkin berbeda dengan.
Warga relokasi lainnya.
Karena Pak Oli ini adalah lansia yang tadi dari Gubernur DKI Jakarta Djarot Saifullah sendiri mengatakan akan bekerja sama dengan Dinas Sosial untuk menampung lansia yang tidak memiliki pemasukan yang tetap begitu.
Nah, kita masih menunggu bagaimana tindakan solusi yang baik nantinya dari pemerintah seperti apa.
Karena hingga saat ini dari pemerintah sendiri sudah melakukan evaluasi besar-besaran.
Dan juga nantinya akan memberikan peringatan yang keras.
Walaupun tadinya Jarod sendiri tidak secara langsung atau eksplisit begitu untuk mengusir mereka.
Namun beliau dirinya mengatakan lebih baik untuk tinggal di tempat yang mereka lebih mampu jika para warga ini tidak bisa membayarkan cicilannya.
Marsha Anastasia, terima kasih atas laporannya. Selamat bertugas kembali.